Ya, tadi kita udah lihat nih warga New York nih bergoyang bersama saat musik dangdut diputar di Times Square.
Dalam Indo Pop Movement 2000.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom Fitri Carlina.
Selamat malam waktu Indonesia atau selamat pagi waktu New York.
Apa kabar Mbak Fitri?
Wow, alhamdulillah baik, Mas Reza.
Alhamdulillah baik ya.
Luar biasa ini pagi di New York.
Masih pagi di sana ya.
Tadi kita sudah lihat nih video ada orang Amerika yang joget bersama-sama di Times Square.
Seru banget ngeliatnya.
Bisa diceritain sedikit nggak soal Indopop Movement 2022 ini?
Ya, jadi Indo Pop Movement itu adalah event promosi budaya Indonesia.
Yang mengharapkan budaya Indonesia itu bisa mainstream di Amerika.
Khususnya, dan kita berharap dunia ya.
Karena kita memang memilih kota New York untuk menggelar acara ini.
New York itu kan pusat budaya dunia.
Semua ras masyarakat dari seluruh dunia kan berkumpulnya di kota New York.
Apalagi ini di Times Square, jantung kota New York.
Jadi kita berharap agar budaya Indonesia baik dari musik, dari fashion, dari kuliner, showbiznya, tari-tariannya.
Itu bisa diangkat dan diberikan panggungnya.
Prestisius kayak gitu.
Supaya mereka juga terbiasa dengan budaya kita begitu ya.
Nah, ini bisa dibilang kalau Indo Pop Movement ini sejalan dengan Dangdut Cafe di New York yang punya Mbak juga gitu ya?
Iya, jadi masih berhubungan dengan Cafe Dangdut New York.
Karena kebetulan memang founder dari event ini ya para founder dari Cafe Dangdut New York.
Mbak Dina Fatima, ada Mas Romi Sembiring, itu diaspora yang sudah berada di New York.
Dan saya diminta untuk menjadi perwakilan dari Indonesia.
Karena untuk menjembatani dengan teman-teman artis yang ada di Indonesia.
Dan juga dengan budayawan atau seniman dan desainer yang ada di Indonesia.
Untuk kita angkat, kita perkenalkan kepada dunia melalui Indo Pop Movement Times Square New York.
Dan kita sih berharap acara Indo Pop Movement ini menjadi acara tahunan Indonesia ya.
Dan itu kita memang sengaja milih Times Square.
Sekalian jenguk bisnis Cafe Dangdut New York sih juga di sini.
Jadi mohon doanya.
Iya, jadi seru-seruan gitu ya.
Tapi ini kan tahun kedua begitu.
Apa yang jadi pembeda dengan tahun lalu sih, Mbak?
Ya, ini tahun kedua.
Namanya tahun pertama, namanya berjuang ya, Mas.
Kita semuanya masih serba.
Militan gitu.
Alhamdulillah tahun kedua ini better.
Karena bersyukur banget kita bisa mengajak kolaborasi.
Tidak hanya dangdut, tapi juga bisa mengajak The Massive Band.
Kemudian Vicky Shu.
Dan desainer-desainer kenamaan yang lainnya tahun ini.
Kemudian ada Paula.
At Palm.
Dan terakhirnya kita itu ada billboard reveal.
Jadi semua pengisi acara dan juga para sponsorship acara Indo Pop Movement kita tayangkan di billboard Times Square.
Itu adalah pertunjukan puncak.
Kalau ibaratnya kalau di Indonesia itu mungkin ini ya pertunjukan kembang apinya.
Nah, kalau di Times Square kita tunjukkan semua para pengisi acara kita.
Nah, itu yang menjadi pembeda dibandingkan tahun lalu.
Karena memang selama ini Billboard Times Square masih menjadi pusat promosi.
Dan juga masih menjadi viral di dunia.
Iya, aku juga lihat tuh di Instagramnya Mbak Fitri begitu ya.
Ada ditampilin di sana di billboard gitu.
Tapi dari Instagram juga aku lihat ada beberapa lagu yang dinyanyiin.
Ada cendol dawet yang bule sampai ikutan naik ke
Panggung, joget gitu ya.
Aisiteru, ada juga yang dari Wali sampai Ojo Dibandingke.
Nah, lagu mana yang paling pecah di sana, Mbak?
Ya, kalau yang paling pecah yang pastinya harga diriku.
Karena iramanya dance dut ya.
Itu karena kan masih apa ya, tidak awam gitu loh.
Maksudnya dengan tidak asing dengan penikmat local people di sana.
Karena kan basicnya EDM, cuma di mix dengan dut, jadi dance dut gitu.
Semuanya loncat-loncat, bahkan aku masih merinding sih sampai sekarang.
Nggak nyangka bakal seperti ini.
Karena aku tuh waktu sebelum show, oke lah tahun lalu udah mulai pecah lah gitu.
Cuma apakah tahun ini masih bisa lebih pecah lagi?
Apalagi dengan aku membawakan.
Hampir semua genre turunan dangdut ya.
Dari mulai dangdut koplo, terus kemudian campur sari, dance dut, house house music kayak gitu.
Ternyata malah lebih pecah.
Karena mungkin sekarang udah di Amerika udah mulai recover dari pandemi kan.
Jadi semuanya tumpah ruah dan musik itu universal.
Apalagi musik dangdut itu di Amerika menjadi.
Sejajar dengan musik-musik genre lainnya.
Karena mungkin kalau di Indonesia kan dangdut itu masih kayak dibilang musik marginal, musik kampungan, dan ya musik rakyat lah.
But di sini itu menjadi identitas masyarakat Indonesia.
Dan it's true, di sini benar-benar terbukti.
Betul, seru banget ngelihat ya kalau dilihat dari video juga sampai penuh ke belakang.
Begitu ya, jadi harapan memang kalau ada di tahun depan.
Bisa lebih sukses lagi begitu ya.
Mbak Fitri Carlina, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ditunggu kejutan-kejutan lainnya ya.
Mohon doanya Mas Reza, kita masih punya ambisi untuk bisa mengajak The King of Dangdut Bang Haji Rhoma Irama untuk bisa tampil di Times Square.
Ini sih bakal pecah banget sih. Pasti.
Legit banget bisa dangdut goes to international.
Betul, terima kasih Mbak Fitri sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.